Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Ada FT ini, Eva, bayi yang hampir dijual oleh ibunya sendiri.
Kali ini tiba di Rumah Perlindungan Sosial Anak Bambu Apus, Jakarta Timur pada Kamis malam.
Ya, kini ia dalam pengawasan pengelola RSPA.
Meskipun tampak sehat, FT akan mendapat perawatan fisik dan psikologis.
Kondisi FT semakin membaik.
Bayi yang berjenis kelamin laki-laki ini sudah bisa merespons lingkungan di sekitarnya.
Refleks dan motoriknya pun mulai berkembang.
Selain pemeriksaan kesehatan secara menyeluruh,
Pihak panti akan memberikan rehabilitasi dan advokasi secara intensif.
Untuk mengantisipasinya kita mengadakan penelusuran tidak satu kali.
Tapi beberapa kali dilihat kondisi-kondisi pada saat itu kan kita berbeda-beda kondisinya.
Teman-teman social worker kita ke sana mengadakan wawancara.
Dengan keluarga derajat terdekat yang menjadi calon untuk mengasuh anak-anak ini.
nah dari saat ini kita sudah melakukan penelusuran
Praktik jual beli bayi ini terungkap saat polisi yang menyamar menjadi pembeli.
Melakukan transaksi dengan dua orang tersangka yang berperan sebagai perantara.
Bayi yang masih berumur 4 bulan ini ditawarkan dengan harga 40 juta rupiah.
Kini ketiga tersangka termasuk SW yang merupakan ibu kandung bayi.
Terancam pasal 2 dan pasal 10 Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2007.
Dan pasal 83 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2004.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukum maksimal 15.
Tahun penjara.